Apakah Anda berencana piknik akhir tahun ke Pulau Komodo Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur?
Jika iya, Anda harus bersiap merogoh kocek lebih dalam untuk menikmati pesona alam dan fauna di sana.
Provinsi itu sedang dirancang menjadi destinasi wisata super prioritas untuk wisatawan asing premium.
Dalam diskusi berjudul APBN 2020 untuk pembangunan destinasi pariwisata prioritas Jumat siang di Manggarai Barat,
Kepala Badan Otorita Pariwisata Labuan Bajo Flores Kementerian Pariwisata Shana Fatina.
Membenarkan bahwa wisata Nusa Tenggara Timur didesain untuk menarik turis asing berkantong tebal.
Bukan untuk wisata bersifat massal atau turis berkantong pas-pasan.
NTT itu memang terbaik di seluruh dunia sih, kita bisa bilang gitu ya.
Jadi memang kalau misalkan rekan-rekan juga.
Pernah keliling NTT gitu. Menurut saya memang salah satu tempat yang paling luar biasa di dunia.
Cuman ada kita doang dan banyak yang belum terekspos.
Dan kalau kita lihat memang marketnya yang mungkin tadi punya kemampuan untuk bisa datang ke lokasi tersebut adalah market premium tadi itu.
Jadi pengemasannya adalah agar wisatawan itu tidak ekspektasi terlalu banyak sama NTT saat ini.
Karena memang kita sedang berkembang, baru menyatakan sebagai fokus terhadap pengembangan pariwisata.
Dan kita juga perlu lihat bahwa fokusnya Pak Gubernur adalah untuk memastikan nilai tambah dari datangnya wisatawan.
Karena kita juga memang pengen mengundang wisatawan yang datang untuk belanja banyak.
Sehingga itu langsung multiplier efeknya itu terasa ke semuanya.
Jadi positioningnya kita seperti itu.
Jadi positioningnya adalah memang NTT disasar untuk market premium yang baru berkembang.
Jadi ekspektasinya wisatawan juga udah di set dari awal gitu loh.
Pemerintah memang memutuskan Labuan Bajo NTT.
Menjadi destinasi wisata super prioritas sejak November 2017 lalu.
Sehingga anggaran pembangunan infrastruktur dan sumber daya pariwisata lebih diutamakan.
Pada 2019 ini target kunjungan wisatawan asing ke Labuan Bajo dipatok sebesar 65 ribu orang.
Serta wisatawan Nusantara sebanyak 1 juta pengunjung.
Adapun untuk tahun 2020.
Pemerintah menargetkan semua pengembangan dan pembangunan penunjang pariwisata prioritas Labuan Bajo.
Harus selesai dilaksanakan.
tahun dua ribu dua puluh diharapkan aksesibilitas kepadanya
Aksesibilitas ke Labuan Bajo dapat ditingkatkan seperti pemindahan terminal peti kemas.
Peningkatan Bandara Komodo menjadi bandara internasional.
Dan percepatan pembangunan jalan lintas utara.
Baru ada 6 hal baru dan strategis di APBN 2020.
Yang kemarin di Pak Kementerian Lembaganya.
Sudah diserahkan oleh Presiden di istana.
Pada tanggal 14.
Dan Bapak Presiden juga tetap menyebutkan ini di dalam sambutan atau di dalam arahannya.
Bahwa harus dilakukan percepatan penyelesaian 4 destinasi pariwisata super prioritas.
Salah satunya adalah di Labuan Bajo.
Untuk bisa menjadikan daerah ini menjadi pintu masuk secara langsung ya.
Bandara kita siap untuk mendukung.
Begitu bandara dibuka untuk internasional.
Maka kantor yang kami yang tadinya di Maumere.
Di sini sudah akan siap untuk melakukan pelayanan dengan sebaik-baiknya.
Juga dengan mempergunakan, kita juga sudah mempersiapkan e-custom declaration.
Kemudian juga proses manajemen resiko.
Sehingga tidak semua penumpang pun akan kita lakukan pemeriksaan gitu.
Kita mempergunakan pengawasan terhadap penumpang itu dengan metode risk management. Gitu.
Berdasarkan data Kementerian Keuangan,
Pada 2020 belanja kementerian dan lembaga ke Provinsi NTT.
Ditetapkan sebesar 12,35 triliun rupiah.
Atau naik
ini menurut kami

Adapun transfer keuangan dana desa ke provinsi eksotis ini.
Tahun depan juga tercatat peningkatan pesat menjadi 12,1 triliun rupiah.
Dana APBN tersebut bertujuan untuk pengembangan penataan wilayah.
Infrastruktur dan sumber daya manusia.
Untuk mendukung destinasi pariwisata super prioritas.
Di bawah koordinasi Badan Otorita Pariwisata Labuan Bajo Flores.